Saudara, di bulan Ramadan, Menparekraf Sandiaga Uno mendorong semangat kewirausahaan bersama Rumah Siap Kerja di Jakarta.
Rumah Siap Kerja merupakan wadah membuka lapangan pekerjaan juga peluang usaha untuk UMKM.
Tidak hanya beribadah di bulan Ramadan, Menparekraf Sandiaga Uno bersama Rumah Siap Kerja mendorong semangat kewirausahaan.
Untuk meningkatkan kualitas diri sekaligus peningkatan perekonomian dalam berwirausaha.
Kemitraan inilah yang dibutuhkan saat ini untuk membuka lapangan pekerjaan dan peluang usaha terutama UMKM.
Yang telah dibina intensif oleh Rumah Siap Kerja.
Pelajaran tentang ketabahan, disiplin, dan semangat berbagi akan diterapkan oleh rumah siap kerja ini.